Kasus ajakan staycation oleh bos perusahaan di Cikarang, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Demi untuk memperpanjang kontrak kerja terus menjadi perbincangan publik.
Untuk membantah tuduhan adanya praktek staycation untuk memperpanjang kontrak kerja.
Pihak manajemen perusahaan tempat Ade bekerja.
Mulai angkat bicara perihal permasalahan staycation tersebut.
Manajemen PT Ikeda yang merupakan tempat korban bekerja yang berlokasi di wilayah
Kecamatan Teluk Jambe Timur, Kabupaten Karawang, Jawa Barat, angkat bicara.
Pada Senin petang, Rudi Budi Gunawan, perwakilan dari PT Ikeda,
Mengatakan jika melalui penilaian dari perusahaan bahwa selama bekerja,
Ade dinilai cukup baik dan memenuhi kriteria untuk tetap dipertahankan kerja.
Pihak perusahaan sebenarnya sudah memperpanjang kontrak kerja Ade.
Sebelum ramai dan viralnya masalah staycation ini.
Itu kan tidak ada. Itu kan penggiringan opini publik. Tapi kami tidak membahas hal itu. Itu mereka lah. Karena kan yang dilakukan oleh H itu bukan sesuai dengan SOP yang ada di PT Ikeda.
Jadi tidak benar kalau sistem yang dilakukan Ikeda ketika orang mau kontrak kerja.
Perpanjangan kontrak itu selalu dilakukan staycation, tidak ada.
Dan sampai sekarang pun belum ada bukti bahwa Ekeda melakukan perpanjangan kontrak melalui staycation itu nggak ada.